Ada yang kerja 10 orang. Orang dah bikin gerabah, capek, udah tua-tua.
Gerabah adalah kerajinan tradisional yang masih bertahan hingga kini.
Kerajinan gerabah hadir dengan berbagai bentuk dan ukuran, mulai harga puluhan hingga ratusan ribu rupiah.
Sejalan dengan potensi ekonomi yang dihasilkan, justru jumlah perajin gerabah yang bertahan makin berkurang.
Salah satunya di Kota Denpasar.
Sebagai pusat pemasaran kerajinan gerabah, perajin gerabah justru nyaris punah.
Sebagai pusat kota di Pulau Dewata, Bali, Kota Denpasar memiliki beragam kekayaan budaya yang tetap dilestarikan.
Hingga kini. Salah satunya kerajinan tradisional berbahan tanah liat atau gerabah.
Sentra kerajinan gerabah di Kota Denpasar, satu di antaranya terletak di Banjar Binoh, Desa Ubung Kaje, Denpasar Utara.
Keberadaan perajin gerabah di Banjarbino telah ada sejak puluhan tahun.
Namun seiring perkembangan zaman, perajin gerabah kini mulai berkurang dan hanya ditekuni para lansia tanpa generasi muda.
banjarbinoh kaja ubung denpasar
Banjar Binoh Kaja Ubung Denpasar dikenal sebagai pusat industri kerajinan gerabah tradisional yang dikerjakan masyarakat secara turun-temurun.
Masyarakat setempat menyebut kerajinan gerabah sudah ada sejak zaman penjajahan Belanda dan dipasarkan ke seluruh Bali.
Kerajinan gerabah asal Banjarbino cukup populer dan banyak dicari konsumen, khususnya untuk pemenuhan kebutuhan upacara keagamaan di Bali.
Untuk harga cukup terjangkau, mulai dari Rp25.000 hingga Rp200.000.
Tergantung bentuk dan ukuran.
Tak jarang pembeli kerajinan gerabah Binoh datang dari luar kota Denpasar.
Alat upacara seperti gerabah, payuk yang kecil, yang besar, itu untuk yadnya.
Karena kami di Hindu sangat memerlukan alat-alat seperti ini.
Wajib pakai gerabah karena tidak mungkin pakai buatan pabrik.
Karena ini terbuat dari alam.
Unsur daripada yadnya itu.
Salah satunya terbuat dari bahan alami.
Tidak saja menjadi penggerak ekonomi, usaha kerajinan gerabah di Banjarbinoh sempat menjadi tujuan pariwisata.
Namun sayang, keberadaannya berangsur-angsur menghilang.
Saya sempat mendatangi seorang pemilik usaha kerajinan gerabah Binoh yang masih bertahan.
Yakni Nyoman Rabik, perempuan berusia 78 tahun.
Nyoman Rabik membuat gerabah sejak usia 12 tahun, menurun dari usaha orang tuanya.
Menurutnya, dahulu cukup banyak kelompok kerajinan gerabah di Banjarbinoh.
Namun kini berkurang drastis akibat minimnya perajin gerabah dari generasi muda.
Sebelum pandemi, Nyoman Rabik mempekerjakan 10 orang perajin, rata-rata perempuan.
Gerabah yang dihasilkan cukup banyak.
Mencapai ratusan buah per hari berbentuk pane, dulang, payung jeding, hingga pasuk.
Namun kini usahanya mulai menurun.
Hanya tersisa dua perajin perempuan berusia tua yang bertahan.
Jika tak ada lagi perajin gerabah yang tersisa, ia pun berniat menutup usahanya tahun depan.
Ada yang kerja 10 orang.
Sekarang tidak ada.
Orang ndak bikin gerabah.
Lagi ben 1 tahun.
tidak mau lagi
Dah.
Saya sempat mewawancarai salah seorang perajin gerabah yang masih bertahan.
Yakni Ni Nyoman Suma.
yang ini yang bertahan
Tahun dan telah bekerja membuat gerabah sejak di bangku sekolah dasar.
Berbagai bentuk gerabah bisa dibuatnya dengan upah hingga ratusan ribu rupiah.
Namun akibat kondisi kesehatan yang menurun, Suma kini hanya mampu membuat 5 hingga 8 gerabah sederhana berbentuk cane dengan upah Rp100.000.
Berapa udah Ibu sehari bisa buat? Yang sehari-hari ini nyidang bangai 600.
Kalau benjang bin ngalus lah. Sing nyidang mereka cepok. Nggih. Ya. Oyong buat yang aja Bu. Sing nyidang.
Karena bayu betlah ngejar asal nyemak nih ngejar kengkena nyidang bergerak bayu kenten.
Saya pun mencoba membantu Ibu Nyoman Suma membuat pane, sebuah gerabah berbentuk baskom.
Besar. Pembuatannya cukup sederhana, mengandalkan insting semata. Pertama-tama, bahan tanah liat.
Diambil beberapa bagian, dioleni hingga lentur, dan kemudian diletakkan pada alat pengenyunan atau alat.
Pemutar beralas papan yang digerakkan dengan tangan. Hanya beberapa menit dibentuk gerabah pane. Jadi
Jadi setelah tadi pembentukan, nah dan kemudian dicetak dengan polanya, saat ini adalah saya.
Mencoba untuk melakukan finishing, penghalusan daripada keramik berbentuk candi ini. Ini agak
Berat juga ya, karena saya harus memutar dengan tangan, jadi secara manual. Sebelum pandemi,
Pembakaran gerabah tak pernah sepi. Jika pesanan
Tinggi, pembakaran bisa dilakukan 10 kali dalam sebulan. Namun akibat minimnya gerabah.
Yang dihasilkan, beberapa lokasi pembakaran gerabah di Banjarbinoh pun nyaris tak berfungsi.
Menurut warga, saat ini tersisa dua usaha kerajinan gerabah tradisional di
Banjar Binoh Kaja dengan karyawan yang umumnya adalah perempuan usia senja.
Minimnya minat warga menekuni usaha kerajinan gerabah lantaran mulai beralih pekerjaan lain.
Hingga pariwisata. Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.